Seorang pekerja proyek di Ponorogo, Jawa Timur kritis setelah kaki kanannya terjepit mesin pengaspal jalan.
Akibat kejadian ini proses perbaikan jalan di kawasan Ponorogo Kota dihentikan sementara.
Dayat, seorang teknisi mesin pengaspal jalan, langsung dievakuasi ke Rumah Sakit Umum Aisyah, Ponorogo, Jawa Timur.
Sesaat setelah kaki kanannya terjepit mesin pengaduk aspal.
Kecelakaan kerja ini bermula ketika korban tengah memperbaiki mesin pengaduk aspal.
Yang macet saat digunakan untuk mengaspal Jalan Batoro Katong, Kelurahan Kertosari, Babadan.
Nah, saat setelah mesin mulai menyala, ia malah terpeleset hingga kaki kanannya tersangkut dan masuk ke mesin pengaduk aspal.
Akibat kecelakaan ini, proses perbaikan dan perawatan jalan sepanjang 2,5 km langsung dihentikan.
Molen itu ketika itu lindennya sudah tidak sempurna.
Nah, ini diputuskan untuk mengganti.
Selama mengganti yang belum datang.
Ya, karetnya yang belum datang.
Ini si pekerja ini mencoba untuk mempergunakan lagi yang tetap lama.
Karena ya mungkin supaya cepat gitu ya pekerjaannya.
Tapi ternyata secara tidak sengaja kakinya terpeleset, kain celananya masuk ke.